Mahasiswa sebuah kampus negeri di Yogyakarta terkonfirmasi positif COVID-19.
Usai mengikuti praktik kuliah pembuatan film.
Ya, guna mencegah penularan meluas,
Dinas Kesehatan Kabupaten Sleman menetapkan kasus ini.
Menjadi klaster pendidikan baru di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mahasiswa melanggar ketentuan yang diwajibkan kampus.
Yakni maksimal hanya melibatkan 4 orang saat produksi film.
Mahasiswa justru melibatkan 25 orang dalam pembuatan film.
Dan ternyata usai praktek pembuatan film.
Orang mahasiswa dinyatakan positif COVID-19.
Setelah dilakukan tracing oleh pihak kampus.
Saat ini upaya tracing masih terus dilakukan pihak kampus.
Bekerjasama dengan Satgas COVID-19 Kabupaten Sleman.
Dari 14 mahasiswa yang positif COVID-19,
Orang di antaranya sudah menjalani isolasi di Asrama Haji Yogyakarta.
Dan 4 orang lainnya menghuni ruang isolasi asrama kampus.
Sementara itu, dua mahasiswa yang dinyatakan positif.
Ada yang telah terlanjur mudik ke kampung halamannya di Bekasi.
Dan Salatiga sehingga mahasiswa yang bersangkutan.
Wajib melakukan isolasi mandiri di fasilitas kesehatan daerah asalnya.
Untuk meminimalisir penyebaran,
Dinas Kesehatan Kabupaten Sleman menutup institusi pendidikan tinggi.
Sementara yang berada di bawah Kementerian Kominfo tersebut.
Selama satu pekan.
Informasinya itu kan baru praktek ya, praktek.
Membuat film apa video gitu.
Kemudian satu di antaranya ada yang mengeluh.
Demam dan hilang penciuman itu.
Kemudian diperiksa antigen ternyata positif.
Kemudian mereka yang kontak itu dilakukan swab juga, swab.
Dan ternyata itu.
Jadi total yang positif itu ada 14.
Yang dua itu orang tua mahasiswa.